Vaksinasi Merdeka Candi yang digelar selama 3 hari oleh Polres Demak, Jawa Tengah ini menyediakan 15.000 dosis vaksin.
Bukan hanya dosis pertama, vaksin ini juga diperuntukkan bagi warga yang menjalankan vaksinasi dosis kedua.
Banyaknya jumlah vaksin yang tersedia membuat warga dari berbagai wilayah di Kabupaten Demak rela antri sejak pagi.
Dalam kegiatan vaksinasi ini, petugas juga mengundi 20 warga yang tertib dan mematuhi aturan menjaga jarak untuk memperoleh SIM gratis.
Berikan kepada warga yang beruntung tadi sudah kita undi terkait dengan pemberian SIM gratis. Ya.
Kita juga menggandeng pihak ketiga karena SIM ini kan ada PNBP-nya. Jadi
Di Banyumas, Jawa Tengah, vaksinasi door to door dan Bakti Sosial Nusantara Akabri 98 Indonesia Tangguh Indonesia Tumbuh digelar di Desa Karangtengah, Baturaden, Senin siang.
Kegiatan ini juga bertujuan memudahkan warga lansia.
Hamil dan penyandang disabilitas mendapat suntikan vaksin.
Selain itu, mereka yang divaksinasi mendapat paket sembako.
Ini hanya tiga, lansia, ya, kemudian ibu hamil dengan difabel.
Jangan sampai mereka beliau-beliau ini datang ke tempat vaksin malah sakit.
Kegiatan vaksinasi dan bakti sosial ini diselenggarakan dalam upaya percepatan penanganan COVID-19 hingga ke pelosok desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.